Halo, saya sedang berada di Taman Suropati melakukan olahraga.
Di sini tempatnya oke untuk kita melakukan olahraga pada pagi hari.
Nah, olahraga itu pemirsa sangat penting ya supaya badan kita tetap sehat dan kuat walaupun usia semakin menambah.
Apalagi ini tulangnya, penting kita jaga supaya tidak kena osteoporosis.
Nah, apalagi bagi kita kaum perempuan, ternyata satu dari empat perempuan antara usia 50 hingga 80 itu akan terkena osteoporosis.
Dan kecenderungan perempuan untuk kena osteoporosis itu 4 kali lipat lebih besar ya daripada kaum pria.
Sehingga penting khususnya bagi kita-kita untuk menjaga tulang.
Kita agar sehat supaya tidak kena osteoporosis.
Tapi apa sih sebenarnya osteoporosis?
Gejalanya apa saja dan apa yang perlu kita lakukan untuk ya supaya tidak terserang osteoporosis.
Mari kita bicara langsung bersama para

kita harus mengikuti kekuatan kita
kita harus mengikuti kekuatan kita
kita harus mengikuti kekuatan kita
Hingga kini, osteoporosis masih menjadi perhatian di dunia kesehatan.
Sebab prevalensi penyakit degeneratif pada tulang ini meningkat setiap tahun, terutama di negara-negara berkembang.
Organisasi Kesehatan Dunia WHO mencatat.
Sekitar 200 juta orang di seluruh dunia.
Khususnya pada perempuan.
Peluang terserang osteoporosis semakin besar seiring dengan bertambahnya usia.
Pada 2016, Kementerian Kesehatan mengungkap.
Prevalensi atau jumlah keseluruhan kasus osteoporosis pada perempuan usia 50 hingga 80 tahun.
Jumlah meningkat pada perempuan berusia 70 hingga 80 tahun.
Sementara itu, prevalensi osteoporosis pada laki-laki usia 50 sampai 80 tahun.
Jumlah meningkat pada laki-laki usia 70 sampai 80 tahun.
Osteoporosis memang lebih banyak menyerang perempuan dibandingkan laki-laki.
Terutama yang memasuki fase menopause saat kepadatan tulang menurun.
Namun sebenarnya osteoporosis bisa menyerang siapa saja di segala umur.
Dan jenis kelamin tidak terkecuali generasi muda.
Penyebab penyakit pengeroposan tulang ini pun cukup banyak.
Menurut Kementerian Kesehatan, osteoporosis mengancam setiap orang yang hormon estrogennya rendah.
Kurang aktivitas fisik, kurang paparan sinar matahari,
Kurang asupan kalsium dan vitamin D, serta terlalu banyak mengkonsumsi alkohol dan rokok.
Osteoporosis memang tidak bisa dihindari, tetapi bisa dicegah.
Ya, untuk lebih tahu lebih dalam ya mengenai osteoporosis dan apa-apa saja gejalanya.
Kita akan bertemu dengan dua orang yang pakar ya mengenai hal ini.
Dan juga ada Licia Margaret ya, apoteker dan tapi spesialisnya osteoporosis juga ya katanya.
Ini habis olahraga kita? Jalan pagi. Jalan pagi ya.
Jadi jogging ini kesehatan itu sangat penting ya kita jaga ya.
Supaya badan kita tetap sehat, kuat, dan tetap fit walaupun usia semakin bertambah.
Apalagi katanya kalau perempuan itu rentan kena osteoporosis.
Ini sering ya, ini kadang-kadang wah pegel, sakit dan lagi macam-macam yang kita.
Yang berkaitan dengan tulang dan juga ini sendi-sendi.
Tapi sebenarnya Dokter Linda sebagai seorang dokter yang spesialis ortopedi ya.
Itu apa sebenarnya namanya osteoporosis dan juga orto itu mungkin apa sih yang berkaitan dengan kita dengar orto ini?
Ortopedi itu apa sih sebenarnya?
Jadi kita harus, saya mulai dari definisi aja.
Jadi kaki yang diluruskan. Itu awalnya. Orto itu lurus.
Jadi tulangnya kenapa dia berlubang? Karena habis.
Dan itu tadi Mbak Desi bilang sakit, nggak ada sakit. Osteoporosis itu tidak ada gejala sama sekali.
Oh, nggak ada gejala? Nggak ada.
Karena itu penuaan dari tulang.
Jadi kalau saya sakit-sakit itu sebenarnya bukan tulangnya.
Oh, kalau ada gejala.
Gak ada gejala, makanya itu silent disease kita sebutnya.
Satu, osteoporosis karena memang senilis, karena udah usia.
Ada juga karena dia memang ada sekunder.
Belum waktunya porosis, dia udah keropos.
Biasanya karena pemakaian obat-obatan, minum alkohol.
Sekarang lifestyle disease, nggak mau mager, males gerak.
Tidak ketemu matahari, ya kan, seperti itu.
Nah, tapi balik ke yang osteoporosisnya itu sendiri, ini kan osteotulang.
Porosis itu kan poros, tapi sebenarnya komposisi dari tulang itu, ya kita punya tulang.
Kita tidak tahu ini komposisi itu apa dan kenapa bisa poros lah istilahnya.
Jadi kalau osteoporosis itu tulang yang sehat, yang sudah termineralisasi dengan baik.
Ada kalsium, ada vitamin D, ada matriks, semua banyak mineral.
Itu sudah bagus, tiba-tiba habis.
Jadi tulang itu kayak kerupuk Mbak Desi, dia di dalamnya tuh kayak serabut-serabut gitu.
Nah, komposisi mineral dalam tulang itu apa apa saja?
Ada kalsium, hidroksiapatit, ada fosfat, macam-macam.
Nah, itu dia kalau kita kurang, kan tadi ya, senilis ya udah tua.
Sama kayak rambut kita putih, ya tulang juga ikut tua.
Tapi kalau yang sekunder, nah mineral ini yang harus kita pertahankan.
Asupan ya kan, selain matahari, karena matahari kita perlu.
Matahari ya, kenapa? Betul.
Vitamin D yang di bawah kulit itu harus aktif.
Nah, diaktifkan dengan sinar matahari.

Sore hari ada waktunya jam 7, 7.30 sampai.
Apa ketika kita mendapatkan sinar matahari vitamin D ini, apa yang terjadi pada tulang kita?
Nah, jadi vitamin D yang di dalam kulit, dia aktif diambil sama darah.
Masuklah, dia mengambil kalsium yang kita asupan kalsium, kemudian dibawa ke tulang.
Nanti terjadi proses metabolisasi di situ sehingga dia terbentuk lagi tulang.
Itu osteogenesis. Tapi di tulang itu ada dua sel.
Satu untuk osteoklas itu makan tulangnya, resorpsi yang tulang tua.
Ini regenerasi perlu kalsium, vitamin D, dan tadi matriks.
Nah, itu kalau osteoporosis, resorpsi itu waktunya 2 sampai 4 minggu saja.
Ya, 2 sampai 4 minggu. Lebih cepat dia diserap, yang rusak dimakan.
Tapi untuk osteogenesis, pembentukan tulang itu 4 bulan sampai 6 bulan.
Jadi kalau kita perempuan, hormon sudah tidak ada, nggak ada yang jaga lagi tulang.
Nah, kenapa, apa kaitannya hormon dengan perbaikan tulang?
Estrogen yang kita cerita. Nah, estrogen itu dia mencegah tadi osteoklas yang makan tulangnya supaya tidak cepat.
Nah, sekarang kita menopause, nggak ada estrogen, yang itu cepet banget dimakan.
Makanya dia keropos karena resorpsi lebih cepat daripada pembentukan.
Makanya suplemen perlu banget, olahraga perlu banget supaya di metabolisme dengan baik.
Nah, ini ya mengenai yang osteoporosis ini tadi kan ada dua ya, karena usia.
Jadi ini berarti kalau kita semakin tua ya mau tidak mau kita akan kena.
Itu tidak bisa dihindari.
Bukan dihindari nggak bisa karena kita tua. Tidak.
Tapi kalau kita misalnya bisa kita cegah.
Kita cegah dan lain sebagainya.
Nah ini Lisha, karena sebagai seorang apoteker ya.
Paham lah istilahnya ramuan-ramuan yang penting ya untuk mencegah osteoporosis.
Tapi kalau dari segi gejala ya, dan apalagi perempuan Indonesia.
Licia sendiri tuh melihat itu bagaimana? Apakah habit atau lifestyle khususnya dari perempuan Indonesia ini bagus atau ternyata tidak mendukung ya terhadap kesehatan tulang?
Oke, seperti tadi sudah dijelaskan oleh Dr. Linda.
Pengaruh utama itu pasti usia.
Kan di usia di atas
35 atau di atas 40 tahun memang tulang tuh ya sudah takdirnya dok mengalami Pengeroposan. Aus.
Karena kehilangan mineral tadi, kehilangan kalsium.
Juga pada perempuan yang mengalami menopause, kadar estrogen kan menurun dalam tubuh.
Menurunnya estrogen akan memicu mempercepat terjadinya osteoporosis.
Nah, tapi tidak perlu khawatir, mulai dari usia dini sebelum usia 30

Betul, sebaiknya kita mengkonsumsi suplemen-suplemen untuk memperkuat tulang sehingga mencegah terjadinya osteoporosis.
Jadi seperti suplemen yang mengandung kalsium, suplemen yang mengandung vitamin D.
Vitamin D-nya juga mungkin lebih khusus adalah vitamin D3.
Kenapa vitamin D3? Karena vitamin D3 itu vitamin D yang paling cepat diserap oleh tubuh.
Jadi lebih cepat diserap, pastinya lebih cepat untuk memunculkan efek perbaikan.
Tapi lifestyle yang lain kan kita harus juga lakukan kan.
Oh ya, betul. Seperti orang-orang yang punya BMI atau body mass index di bawah 19 atau terlalu kurus, itu juga mempengaruhi terjadinya osteoporosis.
Kemudian perokok berat atau peminum minuman alkohol yang sampai kecanduan.
Kenapa itu? Kenapa ada kaitannya dengan kesehatan tulang?
Pasti ada kaitannya dengan kesehatan secara umum, tapi apa yang terjadi pada tulang?
Sehingga misalnya kalau merokok atau berat badannya berlebihan atau minum alkohol, apa pengaruhnya?
Ya, terutama untuk perokok berat ya, terutama perokok berat dan pecandu alkohol, kan banyak racun di dalam rokok dan alkohol yang dalam kadar berlebihan itu pasti akan merusak sistem kerja tubuh.
Termasuk merusak jaringan yang ada pada tulang.
Jadi bisa memicu juga timbulnya osteoporosis seperti itu.
Terus juga orang yang diam, terlalu banyak diam dan tidak aktif.

penting sekali buat olahraga

Jadi dengan kita semakin aktif bergerak, semakin aktif berolahraga, tulang-tulang kita tuh akan dilatih untuk membawa beban tubuh kita sendiri.
Jadi bisa menjadi semakin kuat dan tidak mudah terkena osteoporosis.
Makanya ini juga penting ya, olahraga pakai beban ya.
Ini kalau misalnya olahraga pakai beban.
Ini apa yang terjadi pada tubuh kita yang bisa membantu memperkuat tulang?
Itu memang bisa membantu.
betul betul kenapa
Karena tadi tulang itu kuat kalau dikasih beban.
Kayak Mbak Desi maaf.
Harus Mbak Desi harus bawa beban?
Karena tadi kurus.
Mungkin kalau kita apalagi udah kurus.
jadi kurus juga
Ya, ada potensial ke situ.
Rentan ya terhadap osteoporosis.
Jadi kalau Mbak Desi masih tadi olahraga.
Harganya keren, bagus.
Pasti mas tulangnya, densitas tulangnya bagus.
Masa tulang kita paling padat itu 30 tahun, itu udah padat.
Jadi sebelum usia 30, 20, 30 tuh kita harus pacu tulang sampai padat.
Setelah itu mulai degeneratif.
itu umur empat puluh
Kita mulai dari rambut, Mbak Desi. Kita
Hitam, mulai putih itu udah Degeneratif. Iya, ini udah mulai putih-putih juga.
Itu dari luar sampai ke dalam.
Makanya paling tua, paling terakhir itu tulang.
Cara mengecek densitas itu bagaimana caranya?
Apakah harus ini secara rutin ke dokter dan lain sebagainya?
Karena terus terang.
Kan tadi dokter mengatakan tidak ada rasa sakit.
Orang nggak sakit ya ngapain gitu, nggak ada gejala lah istilahnya.
Kita punya alat untuk mengecek densitas tulang, itu bone mineral density.
Itu kita dapatkan skornya. Biasanya kita ambil di tiga tempat tulang.
Di pergelangan tangan kiri, tulang belakang sama hip kiri.
Kenapa? Karena di situ yang paling cepat keropos.
Dan kalau dia jatuh sampai keropos perlu penanganan tindakan ortopedi.
Kalau biasanya semakin tua kan katanya kalau bisa jangan jatuh ya karena lama ya.
Nah, ini beda anak kecil ya dengan orang tua.
Kalau masih kecil kan cepat sekali ya ininya, misalnya kalau patah tulang.
Tapi kalau sudah usianya di atas 35 atau 50.
Ini Lisha, kira-kira berapa lama diperlukan untuk menyembuhkan patah tulang misalnya atau fracture?
Yang pastinya akan lebih lama ya dok dibanding
Dengan anak kecil karena ya itu kepadatan tulangnya juga sudah mulai berkurang.
Terus mineral-mineral tulang juga sudah mulai berkurang.
Jadi pastinya akan lebih lama dari anak kecil.
Mungkin dokter bisa bantu.
Jadi kalau tulang itu sesuai textbooknya itu 3 bulan akan kembali utuh.
Dioperasi tidak dioperasi bentuknya bagus.
3 bulan. Tapi sesuai lagi tadi, balik lagi.
Kalau anak cepat ya dia lagi growing ya, lagi masa pertumbuhan.
Tapi kalau udah usia bisa nggak?
Bisa, tapi mungkin lebih lambat.
Kayak tadi vitamin D itu kenapa kita masih kena matahari.
Dia belum aktif, yang aktif itu D3.
Makanya D3 itu yang langsung diserap.
Seperti itu, Mbak Desi.
Berapa sering dan bagaimana ininya kita melakukannya istilahnya?
Seberapa rutin kita harus mengecek kepadatan tulang kita?
Ya, jadi masa tulang kita paling padat itu 30 tahun.
Itu udah padat.
Jadi sebelum usia 30, 20, 30 itu kita harus pacu tulang sampai padat.
Setelah itu mulai degeneratif itu umur 40.
Kita mulai dari rambut, Mbak Desi.
Kita hitam mulai putih itu udah degeneratif. Mulai putih-putih juga.
Itu dari luar sampai ke dalam.
Makanya paling tua, paling terakhir itu tulang.
Jadi kita cek kepadatan boleh dari usia 40, kita cek berapa densitas kita massa tulang, puncak massa tulang.
Setelah itu dia akan turun tadi karena dia tidak ada, apalagi menopause.
Jadi umur 55 kita cek lagi.
Tapi kalau kita misalnya rajin, ya, rajin tadi kan kata Licia harus banyak olahraga, beban dan lain sebagainya.
Itu bisa kita bisa tahan sampai umur berapa sebelum keropos?
Asal kita tadi masa tulangnya padat banget ya, umur 30-40 padat.
Kemudian dengan lifestyle tadi, olahraga, asupannya bagus, tidur cukup.
Itu akan waktunya keropos belum keropos dia.
Masih lebih lama.
Kalau laki-laki dia lebih lama lagi.
Nah, itu kenapa ya laki lebih ini kuat ya istilahnya dibanding dengan perempuan ya?
Karena hormonnya beda.
Hormonnya memang menunjang ya.
Jadi penurunan hormon pada laki-laki itu 10 tahun lebih tua dari kita.
Kalau kita perempuan udah menopause 50 tahun, laki-laki itu udah
Saya tertarik nih, Licia sendiri kan kelihatannya Anda fit.
Apa Anda sendiri melakukan apa apa saja untuk mencegah osteoporosis?
Tadi katanya ya lifestyle, tapi juga ada suplemen atau minum.
Kalau kita misalnya minum susu tiap hari, tapi ini kan kalau minum susu kita nggak orang Asia nggak cocok ya.
Karena orang males ini minum susu, suka sakit perut.
Memang biasanya orang-orang tua zaman dulu dari usia kecil, usia dini dibiasakan untuk minum susu.
Karena biar tinggi.
Biar tulangnya kuat.
Ya, memang di susu mengandung kalsium.
Dan itu bagus sekali untuk tulang.
Dan apalagi untuk orang-orang yang usia 40 tahun ke atas biasanya susunya tuh khusus.
Mengandung kalsium yang lebih tinggi.
Tapi tidak semua orang bisa minum susu.
Terutama orang-orang dengan kondisi laktos intolerant.
Atau saya suka sakit ini, saya suka perutnya nggak enak gitu.
Sensitif kan dengan susu.
Nah, jadi kita mengantisipasi hal itu.
Karena tidak semua orang bisa.
Bisa atau cocok mengkonsumsi susu.
Kami sarankan sebaiknya mengkonsumsi kalsium dalam bentuk suplemen.
Jadi sudah lebih praktis.
Tidak perlu seduh susu lagi.
Jadi tinggal meminum suplemen-suplemen tersebut setelah makan.
Dan cukup satu kaplet sehari.
Itu sudah bisa memenuhi kebutuhan kalsium.
Dan dari kami sudah menyediakan solusinya, yaitu dengan suplemen Caldana Flex.
Itu komposisinya apa saja?
Dan apa bedanya?
Dengan suplemen-suplemen yang ada lah.
Istilahnya banyak di.
Kan kita banyak sekali kan pilihan-pilihan.
Untuk suplemen kesehatan tulang sendiri sebenarnya sudah banyak di pasaran.
Rata-rata mengandung kalsium.
Kemudian ada suplemen lain yang mengandung vitamin D3.
Itu kan kita kalau dengan suplemen yang terpisah seperti itu, kita butuh banyak biaya untuk mengeluarkan.
Nah, Caldana Flex memberikan solusi yang lebih praktis.
Karena dalam satu kaplet Caldana Flex sudah mengandung kalsium,
Dan vitamin D3 plus glukosamin juga untuk kesehatan sendinya.
Jadi dalam satu kapek suplemen kita bisa mendapatkan dua manfaat sekaligus.
Manfaat untuk kesehatan tulang dan manfaat untuk kesehatan sendi.
Jadi tidak perlu tuh mengkonsumsi beberapa suplemen dan beberapa kali sehari.
Dan ini idealnya usia di atas usia 35 atau mungkin lebih dini lagi bisa digunakan dan bisa sampai digunakan sampai berapa tahun?
Oke, untuk Caldana Flex sendiri kita peruntukkan khususnya untuk yang berusia di atas 40 tahun.
Karena kan sudah mengalami penurunan jumlah kalsium dan vitamin D3 dalam tulang.
Tapi kita juga menyarankan untuk usia sebelum 30 tahun bisa juga menggunakan mengkonsumsi Caldana Flex.
Sebagai investasi jadinya dengan suplemen yang cukup di usia muda.
Jadi kita tidak osteoporosis sebelum waktunya ya dok ya, bisa lebih lama menunda osteoporosis itu.
Ya, kalau kita misalnya ini banyak ya pilihan-pilihan cara kita untuk.
Apakah suplemen ini salah satu cara yang terbaik untuk mencegah atau juga ya memperbaiki kondisi tulang kita?
Atau sebenarnya dengan lifestyle, asupan makanan yang cukup dan lain sebagainya ya kita.
Karena kadang-kadang orang juga males ya makan suplemen.
Jadi betul, Mbak Desi.
Jadi nggak cukup dengan suplemen.
Tetap harus mengubah lifestyle.
Yang biasanya tadi tidak mau gerak.
Harus gerak.
Harus cari matahari.
Karena kalau enggak, vitamin D kurang kalau kita nggak kurang matahari.
Itu tulang jadi lunak.
Udah keropos lunak lagi.
Dan suplemen, betul.
Suplemen itu harus dimulai dari tadi usia 30 sampai ke sana boleh.
Asal tetap harus bergerak.
Tulang harus dibebani.
Sendi harus dilatih supaya dia tetap lentur.
Sehingga jaringan rawan sendinya juga tidak cepat aus.
Makanya tadi ada glukosamin ya?
Glukosamin itu untuk sendi, Mbak Desi.
Jadi yang untuk keroposnya kalsium dan vitamin D.
Dan glukosamin yang tadi untuk sendinya.
Dok, penyakit ini ya memang ini ada aspek genetiknya juga.
Misalnya kalau ya orang tuanya juga lebih rentan.
Apakah ini kita menjadi lebih rentan terhadap osteoporosis?
Ya, jadi ada penyakit-penyakit yang memang genetik yang memang tulangnya keropos.
Tapi itu jarang sekali.
Yang sekarang muncul, sekarang kenapa Ocean First jadi ketahuan, heboh.
Karena kita baru ngerti.
Karena memang silent disease dari dulu sudah ada.
Hanya karena kita berubah lifestyle.
Kita keluar, kita mau ke kantor aja belum ada matahari, Mbak Desi.
Pulang udah nggak ada matahari lagi.
Tapi orang Indonesia ya dibanding dengan misalnya ya di luar negeri gitu.
Seberapa rajin merawat kekuatan tulang kita?
Dan apalagi harusnya kan kalau kita kan negara yang banyak mataharinya.
Tapi kok kita masih rentan lah istilahnya gitu.
Apakah ini sesuatu yang mengkhawatirkan sebenarnya buat kaum khususnya?
Karena kalau di luar negeri kita lihat susu kan dari luar.
Mereka dari kecil udah minum susu.
Dia udah tahu kalsiumnya dari situ.
Dan itu udah habit minum.
Kita nggak bisa dikasih Tuhan matahari.
Tapi kita menghindari matahari.
Ketemu matahari kita pakai payung, pakai topi.
Jadi sekarang itu osteoporosis dan defisiensi vitamin D itu banyak.
Karena kekurangan vitamin D.
Mbak Desi, itu saya juga aduh, ini mungkin karena tadi lifestyle.
Kita dari subuh nggak ketemu matahari.
Pulang gak ada matahari.
Dan makanan-makanan yang kurang sehat juga untuk.
Apalagi di usia produktif ya dok ya.
Zaman sekarang kan orang bekerja mungkin lebih apa ya, lebih hectic dibanding dengan mungkin 10 tahun yang lalu.
Jadi kadang kalau kita makan yang penting kenyang.
Bukan yang penting nutrisi.
Itu juga yang.
Dan kita biasanya tidak banyak bergerak.
Di belakang meja, main dengan gadget.
Tidak suka jalan-jalan.
Makanya kalau apalagi di Indonesia ini panas kan bukan sesuatu yang nyaman lah untuk.
Padahal penting sekali ya.
Lisya sendiri apa olahraganya?
Saya mengusahakan seminggu 2 kali itu pasti jogging.
Jogging selama mungkin setengah sampai 1 jam.
Nah, tapi dengan kita tidak jogging pun tidak apa-apa.
Asal kita aktif bergerak.
Misalkan di kantor, mungkin kalau untuk naik turun jeda 2 atau 3 lantai sebaiknya menggunakan tangga.
Kalau dokter sini kelihatannya masih awet muda.
Apa saja olahraganya?
Saya banyak berdiri, banyak pegang.
Itu kalau nggak olahraga selesai barangkali sebentar lagi.
Pagi, bangun pagi stretching.
Dulu baru mau berenang, mau jalan, mau lari.
Kalau orang tua lebih baik jalan pagi, tapi jalan cepat, tidak.
Dan satu lagi Mbak Desi, kita ketemu di sini tamannya bagus, tapi mataharinya kurang.
Jadi agak ke tengah sana, matahari dibuka sedikit sehingga vitamin D-nya bisa aktif. Dibuka
Kalau kita tetap ditutup-tutup, sayang juga.
Betul. Berarti harus dibuka ya?
Iya, harus dibuka.
Dan sinar matahari pagi hari.
Pagi hari jam 7 sampai jam 9.
Apalagi khusus untuk anak-anak kecil kan juga supaya mereka kuat sehat dari usia dini.
Dan orang tua.
Kalau kita kan di dalam kantor.
Jadi kita harus olahraga lebih bagus.
Sabtu Minggu kita ketemu matahari.
Iya, dan kita harus sering olahraga, apalagi katanya orang Indonesia punya reputasi paling malas jalan.
paling malas bergerak
paling malas bergerak
Paling malas bergerak.
Padahal jalan bergerak itu sangat penting.
Bukan saja untuk kesehatan tulang, kekuatan.
Tapi katanya sendi-sendi.
Nah, ada satu lagi yang ada osteonya di depannya.
Nah, apa itu?
Saya rasa kita perlu pelajari.
Kita akan mungkin kita cari lokasi yang agak berbeda ya.
Terima kasih Licia sarannya.
Terima kasih.
Bahwa hidup sehat itu penting.
Dan kalau memang diperlukan tentu saja kita juga.
Ada banyak suplemen ya sekarang yang kita bisa ambil dan ini kita harapkan juga bisa membantu mencegah.
Karena osteoporosis itu nggak enak ya kalau kita ini tulangnya keropos.
Yuk kita sambil cari matahari lagi.
Kalau osteoartritis ada gejalanya, Mbak Desi.
Kenapa? Karena dia menyangkut sendi.
Jadi osteo itu tulang, artritis itu sendi.
Jadi tulang yang di dalam sendi yang mengalami degenerasi.
Jadi, tulang di dalam sendi itu diliputi jaringan rawan, cartilage.
Cartilage-nya, jaringan rawan ini yang cepat aus karena pemakaian.
Ya, kita lanjutkan Insight khusus edisi Hidup Sehat.
Ya, seperti kita ketahui, hidup sehat itu sangat penting ya.
Tanpa kesehatan kita tidak bisa melakukan apa pun.
Apalagi kesehatan yang berkaitan dengan tulang.
Karena ya badan kita ini begini karena tulang kita.
Dan untuk lebih paham lagi apa-apa saja yang perlu kita lakukan supaya tulang kita itu tetap sehat.
Sendinya juga tetap kuat dan kita terus bisa beraktivitas sampai usia.
Yang sudah uzur pun, nah kita hadirkan kembali dokter spesialis ortopedi kita.
Dr. Kristiana Linda Wahyuni, dan juga kali ini ditemani oleh Belinda Stella.
Tadi kita sudah banyak belajar mengenai osteoporosis.
Jadi tulang yang keropos kita sudah tahu ya pencegahannya.
Penting matahari, vitamin D, dan lain sebagainya.
Nah, sekarang kita akan belajar mengenai osteoartritis.
Tapi mungkin Dokter Linda, katanya Dokter Linda itu hanya wanita kedua sebagai dokter spesialis ortopedi. Ya.
Tapi ngomong ngomong, kenapa ya jarang dokter ortopedi itu perempuan?
Apa yang membuat ini spesialis bidang laki sih sebenarnya?
Jadi untuk awal saya tahun 1997 saya masuk ke.
Ortopedi. Itu semua saya masuk ke sarang penyamun karena laki-laki semua.
Kenapa? Karena butuh kekuatan.
Karena kita menyambung yang patah kita sambung, harus kita seperti puzzle.
Kemudian kita pasang fiksasi. Itu perlu kekuatan untuk mereduksinya.
Kalau yang kecil kurang kuat itu awalnya. Ternyata setelah perkembangan sekarang ada yang kecil juga masuk sebagai spesialis ortopedi perempuan.
Kenapa? Karena tadi.
Kesehatan tulang dan sendi itu tidak dilihat dari badannya, tapi kekuatannya memang. Ototnya harus kuat.
Wah, luar biasa ya Belinda ya. Kita impress ya.
Ini kayaknya kita harus lebih banyak ya dokter spesialis ortopedi yang perempuan.
Karena ternyata yang menyangkut dengan kesehatan tulang itu banyak sekali diderita oleh perempuan.
Walaupun masih muda, Belinda, ini sudah harus kita perhatikan ya.
Tadi kita sudah bicara mengenai osteoporosis ya, keroposan tulang yang berkaitan dengan usia.
Tapi juga karena lifestyle dan kita juga bisa mencegahnya misalnya dengan makan suplemen, hidup sehat dan lain sebagainya.
Tapi sekarang osteoartritis. Perbedaannya apa?
Dan gejalanya apa apa saja?
Nah, kalau osteoartritis ada gejalanya, Mbak Desi.
Kenapa? Karena dia menyangkut sendi.
Jadi osteo itu tulang, artritis itu sendi.
Jadi tulang yang di dalam sendi yang mengalami degenerasi.
Jadi tulang di dalam sendi itu diliputi jaringan rawan.
Nah, cartilage-nya, jaringan rawan ini yang cepat aus karena pemakaian.
Setelah cartilage aus ke bawah ke tulangnya.
Itu yang akan mengalami pengapuran katanya.
Itu kenapa? Karena jaringan rawannya terkikis karena pemakaian.
Kikisannya ke mana dia mengumpul ke pinggir tulang sehingga bikin kapur.
Pengapuran, tulangnya jadi ada tambahan.
Kalau sendi kita lihat suka bunyi krek-krek karena kurang cairannya.
Lutut saya kalau begini suka klek klek.
nah itu apa ya
Nah, itu kemungkinan cairan jaringan, cairan sendinya kurang.
Yang cartilage-nya itu yang pengausan.
Itu yang bikin nyeri.
Awal dari mulai creeping itu udah mulai nyeri.
Jadi kenapa dia cepat?
Banyak sekarang yang gemuk-gemuk.
Kalau saya nggak latihan.
Nanti lutut saya mulai cepat haus.

Karena beban berat.
Membuat lututnya jadi jauh lebih.
Pembebanan di lututnya.
Bukan lemah, sakit dia.
Nah, paling sering diderita kalau saya itu kalau misalnya habis lari.
Karena saya kan suka jogging.
Kadang-kadang kan wah ini udah mulai agak sakit-sakit.
Tapi paling sering di bagian tubuh mana saja yang diderita osteoartritis ini?
Terutama di sendi.
Lutut karena pembebanan.
Dan itu akan nyeri.
Kenapa kita lutut ada kiri kanan tapi nyerinya di kiri misalnya?
Itu juga karena kebiasaan kalau kita berdiri.
Bebannya di mana sih?
Pasti di satu kaki.
Nggak mungkin di dua kaki.
Kalau kita sering di kaki kiri, pasti awal di kiri itu akan lebih cepat nyeri.
Karena dia beban, ototnya tegang.
Nah, otot tegang ini juga bikin inflamasi.
Makanya tadi, aduh.
Mau ditekuk susah, berat.
Itu karena jaringan sekitar sendi.
Ligamen, kemudian tendon yang di situ dia meradang itu menjadi kaku.
Dan ini lebih gampang dideteksi karena pasti sakit.
Karena ada gejala.
Sementara kalau osteoporosis kan tidak sakit.
Nah, degenerasi ini masih berkaitan dengan faktor usia juga.
Atau di sini antara laki sama perempuan.
Itu masih jomplang.
Lebih banyak perempuan yang menderita atau sekarang laki-laki juga?
Kalau itu tidak ada perbedaan.
Nggak ada perbedaan.
Karena nggak ada hormonal di situ.
Dia hanya pembebanan.
Dan usia terutama ya.
Usia kan degeneratif semua sama.
Apalagi tadi lifestyle lagi.
Kita duduk terus.
Berdiri, ibu-ibu banyak masak apa gitu.
Atau laki-laki yang olahraganya nggak bagus.
Ya kan? Tapi kalau misalnya
Kebanyakan olahraga juga dan lain sebagainya itu bisa membuat sendi-sendinya aus.
Atau justru memang disarankan lebih sering olahraga?
Kalau untuk sendi kita sarankan betul-betul olahraga.
Kalau tidak lutut, kita dengan sepeda.
Kalau dia mulai artritisnya di pinggang, kita suruh berenang.
Dan senam yang lain.
Ada hubungan atau tidak antara osteoporosis sama osteoartritis?
Misalnya kalau yang punya menderita osteoporosis.
Pasti juga menderita osteoartritis atau gimana?
Atau ini dua hal yang sangat berbeda?
Kebetulan dulu disertasi saya mengenai osteoporosis, osteoartritis, dan obesitas.
Itu berhubungan karena beban.
Kalau kita obesity, beban lemaknya patologi.
Itu dia mengeluarkan protein, Mbak Desi.
Protein itu namanya leptin.
Itu harusnya hormon yang bikin kita kenyang.
Nah, itu kalau tinggi sekali.
Kita jadi nggak kenyang.
Jadi maunya makan terus, makin gemuk.
Nah, leptin ini dia mempengaruhi tulang.
Regenerasi tulangnya dihambat.
Kemudian di jaringan rawan sendi.
Dia tidak regenerasi, malah mati.
Jadi makanya orang gemuk lebih cepat aus.
Lebih cepat pengapuran, lebih cepat sakit.
Seperti itu. Karena ini sekarang di Indonesia juga semakin lama ya.
Makin banyak orang Indonesia juga berat badannya semakin.
Apalagi dari kecil ya.
Nah, ini merupakan salah satu yang kita harus inilah.
Tapi kalau kita lihat Belinda.
Masih muda, tapi seusia Belinda ini sudah harus.
Worried atau masih muda tuh kelihatannya?
Dia harus olahraga, jaga olahraga.
Nanti suplemen mulai 30-an biasanya gitu.
Tapi kamu Belinda, walaupun Masih. Dia masih 20.
Usianya 20 sudah khawatir bahwa suatu hari kamu bisa.
Apa yang kamu lakukan untuk mencegah?
Oke, yang saya lakukan untuk mencegah itu biasanya olahraga.
Jadi sebelum olahraga saya melakukan pemanasan terlebih dahulu.
Karena pemanasan itu penting ya dok ya?
Seperti apa pemanasan? Pemanasan.
Yang diputar-putar tangan dulu.
Supaya sendinya nggak terlalu kaku gitu.
Terus melakukan pergerakan-pergerakan yang kecil dulu.
Di bagian lutut, kemudian di bagian lengan.
Karena pemirsa juga mungkin harus ada pengetahuan lah.
Ini penting dilakukan, ini harus setiap hari ya?
Harus setiap hari.
Peregangan itu penting ya, Dok?
Ya, peregangan untuk apa namanya, untuk badan kita.
Iya, kelenturan kita.
Coba kita lihat ayo ini karena kamu masih muda, masih langsing.
Boleh, boleh, boleh.
Usia bagus untuk mulai.
Memperhatikan ya, karena kalau dari mudanya Sudah terbiasa. sudah terbiasa.
Nanti tuanya pasti.
Jadi pertama itu kepala dari atas dulu.
Dari atas tuh bagus.
Jadi kepala apa namanya, tengok kiri, tengok kanan.
Gitu aja setiap pagi sebelum kita melakukan aktivitas.
Kemudian kepalanya di apa namanya diputar, lalu kita ke bagian tangan di apa namanya.
Gerakan seperti ini gitu, itu juga bisa.
Pergelangan tangan juga harus dilenturkan.
Karena biasanya kalau orang mengeluh arthritis itu jari-jari.
Jari kaku, menjadi kaku, Bu.
Kemudian dari tangan lanjutnya ke pinggang.
Karena di sini juga ya pinggang.
Walaupun ini gerakannya sedikit ya apa old ya, kuno.
Tapi ini penting banget untuk menjaga kelenturan tubuh kita.
Iya, apalagi kalau misalnya kita mengambil sesuatu, aduh encok.
Betul. Nah, kalau misalnya
Kan kecil-kecil, Mbak.
Iya, jadi kalau
Betul. Jadi kalau mengambil sesuatu tuh tidak boleh langsung seperti ini.
Mungkin perlihatkan kepada kamera.
Kalau mengambil sesuatu ini sangat penting.
iya penting penting banget
Ini menjadi salah satu sumber penyakit ya.
Betul. Jadi kalau
Karena sakit pinggang ini paling sering ya diderita.
Ya, pinggang dan lutut, benar Coba.
Cara mengambil beban yang
Jadi cara mengambil beban yang baik itu usahakan ditumpu oleh kedua lutut kita.
Jadi jangan pakai pinggang.
Jadi seperti ini.
Ininya harus tetap tegas.
Lurus, jadi kita ambil barang seperti ini.
Nah, ini orang paling sering melakukan kesalahan.
Mengambil sesuatu lututnya tetap lurus.
Gadget itu bisa kejepit.
Carpal tunnel syndrome.
Itu bikin sakit ini kejepit.
Atau terlalu banyak ini main game.
Wow, jadi ini bukan hanya sesuatu yang usia uzur sudah memiliki.
Tapi dari kecil kebanyakan main game.
Tangannya kan juga pasti sakit ya.
Dan ini sudah mulai kelihatan.
lalu biar enggak digelita
tidak ada makin baja

Di Indonesia ini ya khususnya apa yang bagi.

Kalau yang datang ke dokter, dok.
bersama seorang anak idola
Punya ini.
kumpulkan ke t threatened tri
Jadi kalau
reverberasiaceae yang mniej bagi ashok dan lemah
Mhm.
Biasanya kalau kita banyak berdiri,
Mulainya nyeri di tumit.
Bangun tidur sakit, Dok.
Bangun tidur sakit saat menjejak.
nah itu karena beban
Karena pakai high heels juga.
Berarti bebannya di situ berlebih.
Kalau sudah tidak bisa ditahan.
Biasanya narik beban itu.
Nggak kuat lagi.
Makanya kenapa begitu?
Itu otak kita yang mengatur.
Kita nggak bisa atur.
Jadi kenapa yang paling sering di situ?
Di pinggang itu tulangnya kecil-kecil.
Jadi kalau kita tadi ngambil.
Beban kita begitu.
Itu tumpuan itu di pinggang.
Dan kadang-kadang kalau bangun juga.
Mungkin salah tidur atau apa.
Kan posisi tidur kita nggak bisa.
Tentukan kita harus begini aja.
Makanya pagi hari harus stretching.
Sama ini juga ya.
Ini sering ya.
Kita begini terus lupa.
Jadi ini harus dirawat.
Tadi tidak hanya begini saja.
Harus ke bawah.
Harus ke atas.
Kalau pas kita punya riwayat vertigo.
Jadi nggak boleh diputar.
Ini sebuah ini ya pelajaran yang bagus.
Kita tuh semua.
Hampir dikatakan itu.
Dan lama kelamaan ini.
Bagaimana untuk merenggangkan.
Dan supaya kita juga inilah.
Tidak memiliki yang namanya.
Jangan lupa ini.
Itu untuk leher dan punggung.
Belinda ini juga harus belajar ini ya.
Iya, karena gadget.
Satu lagi karena gadget.
Itu bisa kejepit.
Carpal tunnel syndrome kita sebutnya. Selfie itu bikin sakit ini kejepit. Atau terlalu banyak ini main game. Main game itu trigger finger. Wow, jadi ini bukan hanya
Sesuatu yang usia uzur sudah memikirkan.
Pentingnya menjaga kesehatan seperti osteoporosis atau osteoartritis itu secara umum itu masyarakat.
Pemahamannya tahu nggak? Apalagi edukasinya itu sampai nggak? Ini kan salah satu cara kita untuk.
Mengedukasi ya pemirsa kita, tapi secara umum paham nggak? Kalau di kota besar mungkin agak.
Paham ya. Tapi kalau udah ke pinggir agak sulit. Jadi itu memang PR kami untuk mengedukasi bagaimana.
Apalagi sekarang dengan anak-anak milenial di mana-mana pegang. Itu tuh sudah mulai banyak.
Saya sampai operasi karena dia udah nekuk nggak bisa buka, triggering. Ini susah, lupa. Jadi ini harus.
Stretching itu betul. Jadi ada latihan khusus jari, hand exercise. Karena kalau enggak kita
Begini terus lupa, nggak begini. Jadi ketekuk. Clicking seperti itu. Tapi kita sering melakukan.
Bagus atau tidak? Kenapa cracking bunyi? Karena jaringan rawan yang beradu. Nanti Belinda, kamu sering nggak?
Boleh. Cracking. Nggak boleh ini, ternyata nggak bagus. Jadi nggak boleh sekarang ya. Karena Tulang di dalam sendi beradu.
Cartilage-nya tergesek. Apalagi kalau kita dipijit misalnya bunyi, kita bunyi, bunyi, oh, ternyata nggak boleh ya. Boleh. Kalau bunyi.
Sendiri boleh, kalau dibunyiin jangan. Dibunyiin nggak? Tapi Belinda, ini kan Belinda kan apoteker khusus bagi osteoartritis. Apa
Yang selama ini Belinda pelajari.
Dan apa yang kira-kira bisa di sharing bagi kita untuk mencegah lah kena osteoartritis ini? Ya, untuk
Mencegah itu pertama kita harus menjaga berat badan kita dulu. Betul ya dok ya. Jadi kalau
Misalnya kita tidak menjaga berat badan kita, nanti obesitas. Nah, tadi sudah dikasih tahu.
Oleh dokter kalau obesitas itu berpengaruh kepada tumpuan sendi kita. Jadi semakin berat tubuh kita, maka
Tekanan di sendi itu juga semakin besar. Nah, gitu. Jadi itu menjadi faktor semakin tinggi.
Terjadinya osteoartritis seperti itu. Kemudian menjaga juga kadar gula dalam darah karena kalau
Kadar gula dalam darah kita tinggi, maka kemungkinan besar kita juga bisa obesitas. Nah, obesitas tadi
Yang sudah saya katakan bahwa obesitas itu juga bisa apa namanya membuat tekanan pada sendi kita.
Semakin besar. Jadi semakin semakin semakin besar kita terkena resiko osteoartritis seperti itu. Jadi.
Itu. Kemudian kita harus mencukupi kebutuhan glukosamin kita. Jadi tadi pada intinya kan tadi
Vitamin D3 lagi. Tapi mungkin dari segi medisnya, apa sih yang namanya glukosamin itu? Ya, jadi
Glukosamin itu dia bisa, karena gini, jaringan rawan itu makanannya dari mana? Karena nggak ada pembuluh darah ke situ.
Dia imbibisi dari jaringan sekitar sendi.
Nah, glukosamin ini untuk memperbaiki homeogenitas di dalam cairan sendi sehingga bisa meregenerasi jaringan rawan sendi.
Berapa sih yang diminum?
Tadi dibilangin glukosamin itu 500 mg untuk suplemen kita yang masih muda.
Karena kebutuhan kita usia saya 50 ke atas itu 1.500 sehari, 1.500 miligram.
Wow. Dan ini harus setiap hari. Ada.
Iya, dan ini sebenarnya glukosamin ini bekerja langsung ke bagian sendinya itu sendiri. Iya, di.
Jaringan sekitar sendi.
Supaya dia normal, sehingga dia memproduksi lagi tadi pelumas seperti
Sehingga kalau pelumasnya bagus, regenerasi jaringan rawan sendinya akan terbentuk dengan bagus.
Tapi bisa nggak kita mencegahnya tanpa misalnya hanya dengan lifestyle saja, tapi tanpa suplemen lah istilahnya.
Asal olahraganya memang rutin.
Makan asupan yang lain juga bagus.
Gitu. Kalau dari segi asupan makanan ya, khusus untuk tulang dan sendi, apa-apa saja yang harus ada di piring kita tiap hari?
Kalau bisa di setiap kita makan.
Yang high kalsium, kalsiumnya tinggi. Apa?
Dari tulang, Mbak.
Jadi kita makan ikan sama tulangnya.
ada tiga mulia ikan matte
Kita sudah bicara mengenai pencegahan, tapi kan banyak sekarang ya misalnya kasus-kasus.
Apa bisa diobati? Apa bisa disembuhkan?
Apa usahanya? Pencegahan kita sudah dengan lifestyle.
Tapi tetap berjalannya waktu kita nggak tahu bahwa ini nanti akan rusak.
Jadi kalau dia osteoporosis,
Kita ada obatnya untuk anti osteoporosis.
Itu bisa diminum tiap hari, bisa minum seminggu sekali.
Ada yang bisa kita suntik 3 bulan sekali, ada yang setahun sekali. Itu.
Itu sudah perlu obat ya? Itu sudah.
Kalau suplemen nggak cukup ya untuk itu?
Karena kita udah langsung cegah dari selnya tadi kembali.
Gitu. Kalau ini kan pencegahan.
Kalau sudah misalnya sekarang dengan stem cell itu bisa? Oh ya.
Bisa, cuman masih dalam proses penelitian yang panjang.
Karena kita baru mulai.
Jadi belum ada hasil yang sudah bertahun.
Tahun begini loh.
Tapi itu sudah mencerahkan.
Kalau itu sudah stem cell itu sudah bagus dan terbukti bagus.
Ini nanti tutup.
Pabrik obat tutup.
Karena kita cukup stem cell aja untuk regenerasi.
Jalannya kelihatannya ke depan begitu. Atau kadang.
Bahkan mungkin kita nanti pakai artificial limb gitu. Itu.
Pakai apa itu titanium.
Dan lain Itu sudah mulai, kalau kita udah mulai sendinya rusak sekali.
Kan kita obati, kita operasi, Mbak Desi.
Si sendi lutut, sendi hip, pinggang.
Itu ada ganti sendi namanya.
Operasi jadinya dan mahal sekali.
Tidak bisa, tetap.
Kalau kita ganti sendi, sekarang sudah ada mulai yang bisa untuk sholat.
Kalau dulu nggak bisa.
Kita udah ganti sendi, jalan bagus, nggak bisa sholat.
Orang Islam harus sholat.
Kita harus duduk di bawah.
Dia hanya cukup duduk aja.
Tapi sekarang sudah bisa ada yang bisa solar.
Oke, ini mungkin Belinda juga kita ingin tahu ya. Biasanya.
Kalau melakukan operasi ortopedi, itu paling banyak apa operasi yang dilakukan?
Ini yang berkaitan dengan osteoporosis atau osteoartritis atau apa?
Atau patah tulang misalnya main bola.
Patah tulang itu karena trauma.
Ini kan nggak trauma.
Karena degeneratif karena usia.
Biasanya kita ganti sendi itu usia di atas 60 tahun ke atas.
Karena sudah rusak, ada grade-nya.
Ada tingkatannya 1 sampai 4.
Kalau sudah 4 kita mau kasih obat segudang mau itu.
Nggak akan bisa sembuh.
Kenapa? Karena sudah rusak.
Nah, rusak itu tentu operasi yang mahal.
Karena kita ganti sendi.
Dan sekali operasi bisa mahal sekali ya ininya.
Jadi kalau osteoporosis makanya ibu-ibu kalau mau jatuh-jatuh aja.
Karena kadang suka lupa kita menahan.
Ini patahnya di sini, Mbak Desi.
Kenapa? Karena ini kan proses.
Atau karena
Bisa nggak di
Mengajarkan cara jatuh yang baik.
Karena memang ini sering kita jatuh menahan dan ternyata.
Ada nggak cara-cara?
Cara jatuh kan tergantung dia mau jatuhnya ke mana.
Maksudnya jangan ditahan.
Karena kita mau begini aja kalau dia keropos patah di sini.
Kemudian ada yang jatuh kadang mau pakai celana.
Kita harus duduk.
Karena kalau enggak, satu kaki menumpu itu jatuh ke bawah.
Ini bisa patah.
Patah di sini kita ganti sendi juga.
Atau dia memang jatuh kepleset, ini bisa retak juga.
Bisa patah tulang belakang. Iya.
Kita operasi juga.
Kita semen aja, kita sebut gitu.
Jadi tulang yang patah karena dia memendek kita kasih cor.
Kita kasih Boltzmann sehingga dia bisa nangkap.
Kalau dari segi asupan makanan ya, khusus untuk tulang dan sendi.
Apa apa saja yang harus ada di piring kita tiap hari?
Kalau bisa di setiap kita makan.
Yang high kalsium.
Dari tulang, Mbak.
Jadi kita makan ikan sama tulangnya.
Daging ikan itu bagus buat kesehatan otak.
Tapi tulangnya kalsium.
Jadi makan kok kan keras.
Ini mungkin kayak bandeng yang lunak gitu.
Kemudian kita kalau nggak.
Kalau sop buntut kayak begitu?
Sop buntut itu cartilage ya, boleh juga.
Cuma jangan yang ada lemaknya.
Kembali lagi lemaknya nggak boleh.
Lagi lemaknya.
Seperti itu.
Tapi kalau misalnya vegetarian, nggak suka makan.
Itu makanan hijau.
Yang daun-daun hijau itu kalsiumnya tinggi.
Bengkoang itu tinggi.
Bengkuang itu kalsiumnya tinggi di buah.
Kita tinggal makan aja.
Kita ingat ini bengkuang ya.
Jadi ikan penting.
Yang hijau-hijau seperti misalnya arugula.
Kale kan sekarang yang curly kale.
Apalagi kalau yang dari misalnya biji-bijian dan lain.
Dia untuk cartilage, bagus.
Pencernaannya juga bagus.
Sehingga penyerapan yang kita makan, suplemen yang kita makan juga diserap.
Jangan sampai nggak diserap, percuma kita makan.
Kalau untuk kesehatan sendiri kurangi tadi kopi, rokok.
Karena tadi saya cerita juga bahwa itu pembuluh darahnya nggak ada.
kalau tidak ada nggak ada
Kita minum kopi kebanyakan, kita merokok kebanyakan.
Pembuluh darah itu mengkerut di ujung-ujung.
Terima kasih banyak, Dokter Linda.
Wah, luar biasa.
Edukasi kita pagi ini dan juga Belinda.
Belina ini contoh hidup sehat, tapi yang penting kita juga jaga berat badan kita.
Jadi kalau misalnya makan untuk menjaga sendi kita itu bisa juga makan makanan laut.
Karena glukosamin ada di dalam cangkang.
Udang dengan sangat.
Padahal kalau kita makan, saya makan udang selalu dibuang.
Nah, kadang-kadang kita suka kupas kan.
Nah, terus harus sehari itu harus makan 1 kilogram udang kan kayaknya nggak mungkin.
Kalau alergi juga nggak.
Saya agak alergi.
Jadi kalau misalnya itu minum aja suplemen yang mengandung glukosamin seperti Caldana Flash.
Itu ada cangkangnya juga di situ.
Diekstraksi.
Jadi glukosaminnya.
karena udang itu ternyata banyak
Jadi harus makan berapa kilo?
Per hari untuk mencukupi kebutuhan glukosamin.
Dan juga Dr. Linda, sukses.
Kita juga ikut bangga.
Luar biasa ternyata hanya dua dokter spesialis ortopedi.
Dokter kedua lagi.
Tapi sekarang udah mulai semakin banyak kan?
Tapi kita juga sangat berterima kasih, informasinya luar biasa.
Hidup sehat itu penting.
Buat apa kita memiliki segalanya, tanpa kesehatan kita tidak bisa memiliki apa pun.
Demikian insight kali ini.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa saksikan Insight di lain waktu bersama saya, Desi Anwar.